Guna menekan angka golput dalam Pilkada Jawa Tengah yang akan datang, Komisi Pemilihan Umum Kota Solo melakukan sosialisasi kepada penyandang disabilitas tunagrahita.
Dan ini minimnya para pendamping di lokasi tempat pemungutan suara menjadi kendala utama KPU Solo dalam mengurangi akan golput.
Bertempat di Sekolah SMA Luar Biasa Yayasan Sosial Setia Dharma, Komisi Pemilihan Umum Kota Solo kembali mensosialisasikan pemilihan kepala daerah Provinsi Jateng.
Satu persatu perangkat pemilihan umum, mulai dari kartu pemanggilan pemilih atau kartu C4, surat suara, kotak suara, hingga tinta pencoblosan dikenalkan dan ditunjukkan kepada para penyandang tunagrahita ini.
Tidak hanya itu, mereka juga melakukan simulasi pencoblosan.
Mulai dari pemanggilan pendaftaran, penyerahan surat undangan pemilihan, mengambil kartu suara, mencoblos di bilik suara, hingga memasukkan ke kotak suara, dan yang terakhir mencelupkan jari ke tinta suara.
Di sekolah ini tercatat ada sekitar 30 pemilih pemula yang sudah berhak menggunakan hak pilihnya dalam pilkada nanti.
Selama ini mereka kesulitan dalam menggunakan hak pilihnya karena terbatasnya sosialisasi. Sekitar kurang lebih 30.
Mereka terdiri dari apa? Tuna apa? Dari tunagrahita. Tuna. Ya.
Menentukan pilihan itu terutama dia menentukan pilihan siapa yang mau dipilih itu.
Kesulitan juga bagaimana cara-cara memilihnya.
Juga mengalami hambatan. Sementara KPU Kota Solo mengaku kesulitan menyediakan pendamping bagi para penyandang disabilitas.
Hal itu disebabkan para penyandang disabilitas selama ini menggunakan hak pilihnya di lokasi mereka tinggal.
Kesulitan-kesulitan yang kita alami di antaranya ini tentang pendampingan di TPS.
Jadi karena mayoritas teman-teman yang difabel ini kan mandiri sekali.
Mandiri artinya dibantu itu juga.
Semangatnya itu sebenarnya tidak mau.
Tapi kemudian di TPS-nya itu pada saat pemberian suaranya ada sedikit terjadi kesalahan-kesalahan itu.
Di Kota Solo, KPU mencatat ada sekitar 215 penyandang disabilitas.
Mulai dari tunanetra hingga tunagrahita.
Untuk sementara ini, KPU Kota Solo memberikan alat bantu mencoblos bagi para tunanetra.
Agar bisa melakukan pencoblosan secara mandiri.